Untuk kedua kalinya, Presiden Joko Widodo meresmikan tol di Jawa Timur.
Selasa siang, Tol Surabaya Mojokerto sepanjang 15,4 km resmi dibuka.
Seiring suara sirine, Tol Surabaya Mojokerto seksi 1B, seksi 2 dan 3 resmi dioperasikan.
Sebelumnya pada 2016, Tol Jombang Mojokerto Seksi 4 telah dioperasikan.
Tol Sumo ini sedianya akan beroperasi mulai Mojokerto, Waru hingga Legundi.
Pembangunan Tol Sumo ini menghabiskan anggaran hingga 4,8 triliun rupiah dengan target BEP 10 tahun mendatang.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo menyebutkan total tol Trans Jawa yang akan dibangun mencapai 1.167 km.
Yang sudah dioperasikan sepanjang 561 km.
Dan sebagian besar tol yang sudah beroperasi tersebut.
Berada di Jawa Timur, yakni sepanjang 268 km.
Jokowi menargetkan agar sisa tol yang masih dalam tahap konstruksi dan persiapan akan rampung pada akhir 2019.
Perlu saya sampaikan bahwa jalan tol kita dari Merak sampai ke Banyuwangi sepanjang

Alasan harus selesai. Saya kira memang.

Selain itu, Jokowi meminta kepada BUMN untuk menyelesaikan target pembangunan tersebut dengan cara mandiri, tidak tergantung pada APBN.
Direktur Utama PT Jasa Marga Desi Aryani menyatakan, pembangunan tol yang dilaksanakan oleh Jasa Marga sebagian besar berasal dari dana mandiri.
Kemudian kita juga melakukan project bond gitu ya untuk yang sudah beroperasi.
Usai meresmikan Tol Sumo, Presiden Joko Widodo memantau secara langsung kelaikan tol sepanjang 15,4
Km tersebut.
Jokowi berharap Tol Sumo segera dioperasikan sebelum Natal dan Tahun Baru.